Ya, sementara itu hal yang berbeda ini ada Najak.
Nanjak ini bukan nama orang, tapi nama badak Sumatera yang ditemukan di Kutai Barat, Kalimantan Timur.
Ini sedihnya ya, akhirnya mati pada Selasa dini hari kemarin.
Dan badak Sumatera yang secara mengejutkan muncul di Pulau Kalimantan ini mati karena infeksi pada kakinya akibat terjerat tali.
Seekor badak berusia 10 tahun ini muncul pada Oktober 2000.
Sejak muncul pertama kali, badak Najak sudah dalam keadaan terluka.
Akibat jeratan tali pada kaki kiri belakangnya.
Maret lalu badak ini ditangkap tim gabungan Kementerian Lingkungan Hidup untuk diobati.